Ratusan warga dari mulai anak-anak, ibu hamil maupun lansia
Sejak pagi hingga Selasa siang mengikuti rapid dan swab test gratis.
Yang diadakan oleh pemerintah Kota Jakarta Timur.
Bekerja sama dengan relawan Indonesia Bersatu.
Hasilnya 9 orang diketahui reaktif corona.
Dan langsung dilakukan pemeriksaan di bilik isolasi untuk tes swab.
Jika hasilnya positif, akan langsung dibawa ke Wisma Atlet.
Atau rumah sakit rujukan.
Rapid dan swab test ini rencananya akan dilakukan.
Pada 1.000 warga di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sementara itu, tim peneliti dari Laboratorium Hepatika Bumi Gora Mataram
Bersama Universitas Gadjah Mada.
Dan Universitas Airlangga mengklaim berhasil menciptakan.
Alat rapid test yang mudah digunakan sendiri.
Alat ini pun diklaim mudah digunakan.
Dan dapat membaca hasil sekitar 15 menit.
Alat ini akan dijual dengan harga di bawah Rp100.000. Bulan depan sudah tinggal berapa hari lagi ya. Itu kami kerjakan. Nah, karena
Izin edar alat ini sudah diberikan Kementerian Kesehatan pada tanggal 19 Mei lalu.
Sehari sebelum diperkenalkan Presiden Joko Widodo pada tanggal 20 Mei 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.